Sejumlah penyidik KPK menggeledah ruang kerja Wakil Ketua DPR Bidang Politik dan Keamanan Aziz Syamsuddin di Gedung Nusantara 3 lantai 4 DPR Rabu sore.
Wakil Ketua Mahkamah Kehormatan Dewan Habiburokhman menegaskan bahwa MKD tak mengintervensi proses penggeledahan tersebut.
Wakil Ketua MKD Habiburokhman yang turut mendampingi proses penggeledahan tersebut membenarkan informasi adanya penggeledahan yang dilakukan penyidik KPK di ruang kerja Aziz Syamsuddin pada Rabu sore.
Dan memastikan bahwa seluruh proses tidak diintervensi oleh pihak pengamanan DPR.
Namun ia menolak berkomentar terkait dengan alat bukti yang disita dan alasan penggeledahan penyidik KPK tersebut.
Ia menyebut kehadirannya hanya menjalankan fungsi MKD.
Untuk mendampingi aparat penegak hukum dalam proses penggeledahan dan pemeriksaan anggota dewan di gedung parlemen.
Karena saat ini DPR sedang memasuki masa reses, Habiburokhman menegaskan bahwa kepastian soal nasib Aziz Syamsuddin sebagai Wakil Ketua DPR akan dirapatkan oleh pimpinan MKD setelah masa reses usai, yakni 6 Mei.
Awak media tidak diperkenankan mengikuti proses penggeledahan dan dalam pantauan CNN Indonesia,
Total ada
5 buah koper yang diamankan dari ruang Aziz Syamsuddin.
Para penyidik KPK juga menolak untuk menyebutkan alat bukti yang disita.
Kami tidak mengintervensi kerja KPK, teman-teman KPK.
Tapi kami menjalankan fungsi pendampingan penggeledahan ini.
Saya ada agenda lain di dapil ini, kembali ke dapil.
Saya sudah memberikan surat tugas kepada Kabakset MKD untuk mendampingi ini.
Saya sih nggak secara lugas disampaikan, tapi sudah terlebih dahulu disampaikan ke Kabagset tadi.
Terkait Pak Aziz Syamsuddin kasus yang lagi ramai ini.
Untuk informasi terkini terkait penggeledahan ruang kerja dan rumah dinas Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Maria, apakah KPK sudah mengeluarkan pernyataan resmi terkait penggeledahan di ruang kerja dan rumah
Selamat siang, Lady Malino.
Pihak Komisi Pemberantasan Korupsi memang sudah mengeluarkan pernyataan resmi melalui juru bicara KPK Ali Fikri.
Dan ini melalui tayangan video, Ali Fikri menyatakan bahwa memang betul.
Kemarin ada proses penggeledahan yang dilakukan oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di sejumlah tempat terkait dengan dugaan keterlibatan Wakil Ketua DPR RI Aziz Syamsuddin.
Untuk menunda atau tidak menaikkan perkara di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dari pernyataan yang dikeluarkan oleh juru bicara KPK Ali Fikri,
Menyatakan bahwa sedikitnya ada 4 tempat yang kemudian digeledah pada kemarin.
Atau lebih tepatnya pada hari Rabu tanggal 28 April 2000.
Dari mulai sore sampai dengan malam hari atau dini hari.
Empat tempat ini di antaranya adalah ruang kerja di DPR RI atau ruang kerja dari Aziz Syamsuddin.
Kemudian ada rumah dinas yang berada di Jalan Denpasar yang juga turut digeledah.
Kemudian ada dua apartemen yang juga turut digeledah oleh penyidik KPK.
Dan dalam proses penggeledahan ini, dari pihak KPK menyatakan bahwa mereka telah menyita sejumlah dokumen.
Yang diduga dokumen-dokumen ini terkait dengan pertemuan yang dilakukan oleh Aziz
Dengan Wali Kota Tanjung Balai Sumatera Utara Muhammad Syahrial beberapa waktu yang lalu.
Yang kemudian juga melibatkan penyidik KPK Stefanus Robin Patuju.
Yang saat ini juga sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Lady, yang menarik dari proses atau dari kasus ini adalah adanya keterlibatan dari pihak luar.
Untuk kemudian menganulir kasus yang sudah dalam proses penyelidikan di Komisi Pemberantasan.
Dalam jumpa pers yang dilakukan beberapa waktu yang lalu, Ketua KPK Firli Bahuri
Juga menyatakan ada keterlibatan atau ada dugaan keterlibatan dari Wakil Ketua DPR RI Aziz Syamsuddin.
Dalam pernyataannya jelas pada saat itu, Lady, di bulan Oktober 2000.
Inilah terjadi pertemuan di antara Wali Kota Tanjung Balai Muhammad Syahrial.
Bertemu dengan penyidik KPK saat itu bernama Stefanus Robin Pattuju.
Di kediaman Aziz Syamsuddin, sehingga di sinilah ada dugaan Aziz menjadi fasilitator pertemuan.
Di antara Wali Kota Tanjung Balai Muhammad Syahrial dengan Robin Pattuju saat itu.
Dan kemudian dalam pernyataan Ketua KPK Firli Bahuri juga dijelaskan bahwa proses pemanggilan penyidik KPK.
Robin Pattuju ini dilakukan melalui ajudan dari Aziz Syamsuddin yang kemudian Robin mendatangi rumah dinas Aziz.
Dan kemudian di situlah terjadi pertemuan.
Kemudian adanya kesepakatan-kesepakatan sampai muncullah kesepakatan akan ada pemberian hadiah atau janji.
Atau yang dalam hal ini adalah suap senilai 1,5 miliar rupiah dan sudah terrealisasi sekitar 1,3 miliar rupiah.
Melalui 59 kali transaksi di bank dengan menggunakan rekening atas nama orang lain.
Yaitu rekening atas nama Rifka Amalia yang dalam hal ini kemudian disebutkan sebagai
teman dekat dari Robin Pattuju.
Dan kemudian selain menggunakan sistem transfer sebanyak 59 kali.
Ada pemberian juga yang diberikan secara langsung atau secara tunai oleh Muhammad Syahrial kepada Robin Patuju.
Dan tidak hanya melibatkan dua orang ini saja, Lady, tetapi kasus ini juga melibatkan seorang kuasa hukum.
Bernama Maskur Husain.
Kuasa hukum Maskur Husain ini merupakan pengacara yang kemudian
Memang dipekerjakan atau diperbantukan oleh Muhammad Syahrial selaku Wali Kota Tanjung Balai dalam hal ini.
Untuk kemudian mengamankan posisinya dalam kasus dugaan jual beli jabatan di wilayah Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Dan kemudian yang juga menarik adalah bagaimana KPK kemudian menetapkan tiga orang tersangka ini dengan delik hukum, yaitu dengan delik suap.
Lady, sebetulnya dalam proses
Hal atau penanganan perkara jika ada seseorang yang kemudian diduga melakukan intervensi untuk tidak menaikkan suatu perkara.
Maka ini ada pasal 21 Undang-Undang Tipikor tentang menghalang-halangi tindak pidana atau pengusutan tindak pidana yang bisa juga diberikan.
Tetapi ini juga yang kami kemudian pertanyakan kepada KPK, mengapa kemudian tiga orang ini termasuk Stepanus Robin Pattuju justru
Diberikan pasal suap, sedangkan seharusnya bisa juga diberikan pasal yang lain, yaitu pasal menghalang-halangi penyidikan KPK.
Karena jelas tujuannya adalah untuk menganulir kasus yang ada yang sudah dalam proses penyelidikan di KPK.
Pemberian sanksi dalam pasal 21 Undang-Undang Tipikor ini sesungguhnya juga sudah dilakukan oleh KPK berulang kali pada pihak-pihak yang kemudian diduga melakukan penghalang-halangan.
Terhadap proses penegasan atau penindakan hukum yang dilakukan KPK.
Di antaranya kita masih ingat bagaimana nama kuasa hukum dari Setia Novanto, Fredrich Yunadi, juga diberikan sanksi dengan pasal 21 Undang-Undang Tipikor ini.
Ini pula yang kemudian kami masih menunggu apakah kemudian KPK nanti juga akan memberikan atau dugaan atau sangkaan yang serupa.
Yaitu menghalang-halangi proses penyidikan yang ada di KPK kepada Wakil Ketua DPR RI Aziz Syamsuddin jika memang ditemukan alat bukti yang kuat.
Tapi sampai dengan saat ini hanya itu saja, Lady Malino, yang disampaikan oleh PLT juru bicara KPK Ali Fikri mengenai temuan-temuan yang ada dalam proses penggeledahan yang dilakukan kemarin oleh penyidik KPK.
Lady, kembali kepada Anda.
Ya, Maria, apakah sampai siang ini juga dari pantauan Anda ada orang terdekat dari Aziz Syamsuddin begitu yang dipanggil ataupun diperiksa oleh KPK terkait dengan kasus ini?
Ya, Lady, untuk di KPK sendiri kami tidak melihat ada proses pemanggilan yang dilakukan oleh pihak Komisi
Pemberantasan Korupsi terkait dengan penggeledahan yang dilakukan di rumah dinas Aziz Syamsuddin ataupun yang terkait dengan Aziz Syamsuddin.
Tetapi tadi dalam acara yang diselenggarakan Dewan Pengawas KPK, kami juga sempat mempertanyakan mengenai bagaimana proses jalannya kasus Stepanus Robin Pattuju.
Yang juga diduga akan melibatkan juga pihak-pihak lain seperti penyidik yang lain maupun ada dugaan komunikasi yang dilakukan oleh pimpinan KPK atau salah satu pimpinan KPK.
Dengan Wali Kota Tanjung Balai Muhammad Syahrial dalam konteks penanganan perkara yang dilakukan di KPK. Dan ini pula kami pertanyakan.

Saya ada catatan sedikit mengenai pasal 65 Undang-Undang KPK.
Sesungguhnya memang ada larangan di mana pimpinan KPK, kemudian penyidik KPK untuk kemudian bertemu, berkomunikasi dengan pihak-pihak yang sedang berperkara di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan ini juga masuk dalam concern kode etik di Dewan Pengawas KPK.
Kita juga pernah mengingat bahwa saat Ketua KPK saat ini Firli Bahuri menjabat sebagai direktur penyidikan waktu itu.
Sempat bertemu dengan salah seorang pimpinan daerah, yaitu Tuan Guru Bajang di NTB.
Dan kemudian ini juga menjadi permasalahan kode etik.
Dan kami juga masih menunggu di sini apakah nanti KPK juga akan menindaklanjuti laporan yang diberikan oleh Maki.
Mengenai pelanggaran kode etik yang diduga dilakukan oleh salah satu pimpinan KPK.
Baik, terima kasih Maria Sarjana.
Kami akan terus menanti informasi terbaru dari Anda, melaporkan langsung dari Gedung KPK Jakarta.